Informasi selanjutnya, pemirsa, imbas dari viralnya promo miras gratis untuk nama Muhammad dan Maria.
Ormas Forum Betawi Rempug berunjuk rasa di Holywings Citra 6 Kalideres, Jakarta Barat.
Dalam tuntutannya, FBR meminta agar pemerintah menutup dan mencabut izin usaha Holywings secara permanen.
Massa yang mendatangi Holy Wings di kawasan Kalideres tersebut meminta agar pengelola Holy Wings menurunkan pelang nama Holy Wings. Atas tanahnya agama ini merasa terganggu, tapi kami sebagai perguruan merasa
Sebagai itikat baik untuk memenuhi tuntutan massa.
Massa juga menilai promo gratis minuman keras untuk yang memiliki nama Muhammad dan juga Maria merupakan penistaan terhadap agama.